Ratusan sopir dan pedagang di Pasar TU Kemang, Kota Bogor berunjuk rasa Senin sore.
Mereka menolak keberadaan parkir elektrik di dalam pasar yang dianggap menjadi beban tambahan.
Para sopir pun nekat memalangkan mobilnya di gerbang pasar.
Unjuk rasa gabungan pedagang dan sopir ini terjadi Senin sore di Pasar TU Kemang, Kota Bogor.
Selain menutup akses masuk pasar dengan memalangkan mobil di gerbang,
Massa juga mengusir paksa petugas tiket di pos gerbang parkir.
Dalam tuntutannya, massa menolak keberadaan parkir elektrik di dalam pasar.
Massa menilai peraturan baru ini merugikan para pedagang dan sopir karena ongkos parkir menjadi bertambah.
Jadi kalau misalnya karcis di sana bayar, di sini bayar lagi.
Lebih dalam satu hari. Tuntutannya maksudnya pengen jangan sampai kedua kali karcis biasa saja. Dulu kan 2.000, sekarang mencapai.
Aksi unjuk rasa berhasil diredam petugas kepolisian setelah mengajak pengelola pasar untuk mediasi dengan massa.
Namun massa mengancam akan kembali menggelar aksi serupa jika tuntutannya tidak dipenuhi.